Terdakwa Ferdy Sambo datang ke ruang pemeriksaan. Ferdy Sambo menyatakan bahwa ingin berbicara empat mata dengan saksi Richard. Lalu saksi semua keluar dari ruang pemeriksaan dan
Untuk berkumpul di ruang tunggu pemeriksaan. Setelah kurang lebih 10 sampai 15 menit kemudian.
Krusial. Intinya menurut saksi, kejadian yang terjadi di Magelang merupakan.
Yang terjadi di Magelang tidak ada. Pada hari Jumat malam tanggal 5 Agustus 2022, setelah terdakwa Ferdy Sambo diperiksa di Tipidum Bareskrim, saksi ditelepon oleh terdakwa Ferdy Sambo untuk mengingatkan bahwa terdakwa Ferdy Sambo sudah diperiksa.
Dalam pemeriksaan, terdakwa Ferdi Sambo ditanyakan oleh penyidik terkait pertemuan yang terjadi.
Waktu di ruang pemeriksaan Provos, terdakwa Ferdy Sambo memerintahkan kepada saksi untuk menceritakan semua apa adanya.
Karena menurut terdakwa Ferdy Sambo tidak ada masalah apa-apa pada saat kejadian di Provos tersebut.
Namun terdakwa Ferdi Sambo mengingatkan kembali bahwa untuk kejadian di Magelang tersebut tidak ada dan itu hanya sekedar ilusi.
Sekian keterangan dari Sugeng Putut Wicaksono.
Baik. Tanggapan dari saudara terdakwa Ferdi Sambo terhadap keterangan saksi Putut.
Terima kasih yang mulia, saya ingin menanggapi bahwa di lantai 3 Biro Provos itu saya bukan hanya memanggil Richard tapi juga Ricky dan Kuat.
Jadi bahwa sebelum kedatangan saya ke lantai 3 Biro Provos itu untuk menanyakan apa.
Yang diberikan keterangan kepada pemeriksa Provos itu mereka sudah menjelaskan kejadian Magelang.
Kemudian saya setelah bertemu mereka baru menjelaskan bahwa jangan diceritakan kejadian di Magelang karena itu akan membawa hal yang buruk terhadap istri saya apabila diketahui oleh orang.
Sehingga di lantai 3 Biro Propos itu baru saya sampaikan skenario yang harus mereka sampaikan.
Dalam pemeriksaan. Terima kasih, Yang Mulia.
Baik. Terdakwa Putri Candrawati.
Mohon izin yang mulia, sedikit menanggapi saja bahwa saya menyampaikan untuk pulang ke Jakarta secara mendadak di tanggal 8 Juli kepada Dek Ricky dan bukan di tanggal 7 Juli.